Pasar Labuan Pandeglang yang baru saja kembali buka Selasa kemarin Rabu pagi terendam banjir.
Pasca tsunami, pasar sempat lumpuh karena pedagang yang rumahnya diterjang tsunami banyak yang mengungsi.
Pasar Labuan terletak di lokasi yang cukup strategis.
Pasar ini bisa diakses dari Jalan Raya Carita menuju ke selatan seperti Tanjung Lesung atau Sumur.
Selasa malam kawasan ini diguyur hujan lebat.
Akibatnya air kali meluap dan merendam puluhan rumah dan kios di Pasar Labuan.
Genangan air berkisar antara 40 hingga 50 cm.
Sejak Rabu pagi, tim gabungan mulai mengungsikan warga ke daerah yang lebih tinggi.
Dalam banget airnya.
Udah mau ke dua tingkat.
Dari tadi juga udah was-was aja minta bantuan gitu ya.
Cuma baru ada sekarang.
Dari jam berapa tadi air naik?
Dari pagi subuh kenceng banget.
Tadinya pagi ini mau ngungsi, cuma udah kejebak sama banjir.
Jadi terpaksa diem dulu di rumah.
Di rumah ada siapa tadi?
Ada mama mertua, bapak mertua, sama suami, sama anak.
Iya, masih ada di sana.
iya masih ada di sana
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Labuan Pandeglang, Banten.
Albi, Anda saat ini berada di mana dan apa yang bisa Anda update dari titik Anda saat ini berada?
Ya, selamat sore Ferdi.
Saat ini saya masih berada di sekitar Pasar Labuan yang berada di kawasan Kecamatan Labuan.
Saat ini kondisi masih banjir walaupun sudah mulai berangsur-angsur surut, Ferdi.
Kalau misalnya bisa dilihat di sekeliling saya.
Ini adalah jalan untuk menuju ke Pasar Labuan sekaligus untuk menuju ke salah satu posko utama.
Yang berada di kantor Kecamatan Labuan, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Dan memang ini sudah terjadi sejak pagi tadi sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Di mana air pertama kali naik setelah muara Labuan ini meluap karena adanya pasang.
Karena air laut ini mengalami pasang.
Dan ini sesuai dengan perakhiran cuaca yang dirilis oleh BMKG pada malam hari tadi.
Sekitar pukul setengah 11 malam.
Di mana selain adanya meluapnya ataupun pasangnya air laut ini sendiri,
Juga diakibatkan oleh intensitas hujan dengan kategori sedang sampai dengan lebat.
Yang terjadi sejak pukul 1 malam tadi dan baru berakhir sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Dan ini juga mulai berangsur angsur membaik.
Tetapi kalau misalnya dilihat di ujung sebelah sana lagi,
Itu ketinggian air sekitar hampir setengah meter.
seperti itu kalau misalnya dengan tinggi badan saya satu ratus tujuh puluh lima meter
175 cm mungkin ada di sekitar lutut saya seperti itu.
Dan kalau misalnya bisa dikatakan juga banjir ini hanya bersifat lokal, Ferdi.
Dan tidak terlalu masif efeknya.
Hanya saja beberapa pedagang dan juga pengelola hotel yang ada di sini.
Langsung mengevakuasikan diri dan juga beberapa tamu-tamu mereka.
Juga sudah langsung dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Hanya saja untuk distribusi bantuan yang seharusnya bisa didistribusikan ke posko utama.
Dan juga ke beberapa daerah lainnya yang ada di pantai barat Provinsi Banten ini sedikit terhambat karena
Lalu lintas jadi macet dan juga harus ada rute alternatif yang harus dilalui oleh para pengendara-pengendara.
Yang memang membawa kendaraan-kendaraan distribusi.
Dan diperkirakan bahwa luapan air dan juga pasangnya air laut di kawasan Labuan.
Yang merupakan perairan dari Selat Sunda ini bisa berangsur-angsur membaik ketika malam hari nanti.
Tetapi memang kami juga masih menunggu keterangan resmi terbaru dari BMKG apakah akan ada air pasang susulan ataupun tidak.
Dan memang salah satu yang menjadi faktor kenapa di sini masih banyak.
Genangan air adalah pada saat tsunami terjadi yang melanda di kawasan ini.
Beberapa material-material seperti batuan ataupun sisa-sisa puing bangunan ini banyak yang menyumbat juga beberapa aliran-aliran drainase.
Sehingga membuat parah genangan genangan air yang ada di sini, Ferdi.
Tetapi memang kalau misalnya bisa dipastikan lagi untuk upaya evakuasi dan juga pencarian di beberapa daerah.
Masih terus berjalan tanpa terkendala oleh banjir yang terjadi di kawasan Kabupaten Pandeglang, khususnya di Kecamatan Labuan ini.
Di kawasan Labuan ada posko utama di sana, kemudian juga shelter-shelter pengungsi juga ada di sana.
Dan banyak justru yang terpusat di sekitar kawasan Labuan.
Bagaimana kemudian langkah preventif ataupun juga penanganan bagi para pengungsi ini?
Agar tidak berdampak langsung terhadap kondisi mereka yang memang saat ini juga masih dalam penanganan begitu.
Ya Ferdi, di posko utama sendiri yang memang ini terdiri dari BNPB, tim SAR gabungan, TNI,
Dan juga beberapa pihak seperti kepolisian.
Ini juga sudah langsung melakukan sejumlah langkah-langkah untuk mengantisipasi keterlambatan pendistribusian barang.
Untuk posko utamanya sendiri memang saat ini kondisinya cukup aman.
Berada di tempat yang elevasinya cukup tinggi seperti itu.
Sehingga tidak ada genangan air di sekitar lokasi karena memang ada rute lain yang harus memutar.
Walaupun harus memakan waktu sekitar 15 menit lebih lama.
Tetapi bisa dipastikan bahwa distribusi bantuan ini bisa segera disalurkan ke lokasi lokasi yang aman.
Dan juga untuk
Pengungsian-pengungsian yang ada di dekat posko utama juga kondisinya aman.
Tidak tergenang oleh banjir yang saat ini sedang terjadi di kawasan Muara Labuan sendiri.
Tetapi memang pihak dari BNPB pun menghimbau bahwa masyarakat untuk sementara waktu ini.
Khususnya mengungsi untuk tidak meninggalkan tempat pengungsian.
Karena memang akan ada pendataan yang dilakukan.
Mengingat ini banjir juga akhirnya merendam sejumlah rumah ataupun bangunan yang pada saat terjadinya tsunami.
Pada tanggal 22 Desember lalu.
Yang tidak kena menjadi salah satu alasan mereka untuk turut mengungsi ke tempat-tempat pengungsian.
Yang mana merupakan korban dari bencana tsunami.
Sehingga ada pencampuran antara pengungsi yang menjadi korban tsunami.
Dan juga pengungsi yang terdampak dari banjir yang terjadi di sini.
Albi, kalau kemudian akses menuju ke posko utama dan shelter pengungsian ini terkunci akibat genangan banjir.
Begitu, ke mana kemudian rute alternatif yang bisa Anda rinci secara
Spesifik untuk penyaluran bantuan begitu, dan apa kemudian yang paling dibutuhkan saat ini?
Mengingat juga ada banjir dan pasca tsunami.
Artinya penanganan penanganan medis ini juga cukup penting di sana.
Ya Ferdi, ada sejumlah jalan yang jadi alternatif.
karena memang kalau misalnya boleh saya jelaskan juga bahwa banjir yang terjadi ini adalah

jadi bantuan bantuan yang mungkin datang dari kawasan carita atau dari kawasan anyer
lalu lintas yang berasal dari kawasan carita ataupun dari kawasan anyer jadi bantuan bantuan yang mungkin datang dari kawasan anyer
Cilegon ataupun dari Anyer untuk menuju ke posko utama akan terhambat di daerah ini.
Tetapi untuk kendaraan-kendaraan misalnya yang membawa bantuan dari wilayah Jakarta ataupun dari
Kawasan Pandeglang ini bisa menggunakan jalur menuju ke jalan yang menghubungkan antara Labuan.
Dan juga Kota Pandeglang sendiri, sehingga nantinya akan langsung menuju ke lokasi terdekat ataupun.
Jalan terdekat yang berada di sekitar posko utama yang berlokasi persis di kantor Kecamatan Labuan.
Sehingga tidak terlalu signifikan kalau misalnya para pihak-pihak yang memberikan bantuan tersebut.
Menggunakan jalur melalui kawasan Pandeglang dan harus keluar tol dari kawasan Serang Timur.
Kemudian masuk ke kota Pandeglang dan langsung menuju ke Jalan Raya Pandeglang Labuan sehingga
Mereka bisa langsung mendistribusikan ke posko utama yang ada di Kecamatan Labuan dan untuk
Menghindari kawasan dari arah Carita untuk menuju ke lokasi ini. Begitu, Ferdi.
Baik, terima kasih Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia dari Pandeglang, Banten.